Ojo kan sibuk memperhatiin keluarga Sulam daripada keluarga kampung. Nah, jadi saya nggak.
Mau mengganggu kesetiaan Mang Ojo kepada Haji Sulam. Jadi biar saja saya langsung ke warga untuk.
Ngasih tahu bahwa nanti malam ada rapat. Ya? Iya, Pak Haji. Baik, saya permisi ya. Mari, Pak Haji.
Kesetiaan. Saya teh biasa-biasa saja sama siapa pun juga. Hah?
Sebentar ya Pak Ustadz, saya mau ngambil speaker dulu. Buat apa?
Itu buat siaran langsung. Halo haloin, nah halo halo halo, Haji Muhyiddin udah pergi haji 2 kali. Kan jadi enak tuh kedengerannya mantep. Begitu sampai
Kalau memang masih rezeki, Allah pasti ngembaliin tuh duit. Makanya lu kudu.
Iya, Mak. Sulam sangat bersyukur banget sama Allah. Lewat badan nih, Allah memudahkan.
Urusan kita. Baik bener ya tuh orangnya. Alhamdulillah, Mak. Si Badar sudah buktiin.
Kurang enak badan ya?
Aja dulu ya. Ya. Iya, kata dokter juga kan.
Kudu banyak istirahat. Nah, ntar kalau udah sembuh banget boleh deh.
Naik pohon kelapa juga boleh. Ya, ya. Ya.
Masih gak tenang soal semalam, Bang.
Roh takut sama ancaman mereka, Bang.
Udah, lu jangan mikir yang aneh-aneh.
Haji ame Mali.
Begitu kelakuannya.
tarmiji kalau nangkal kalian bersama sama males sama tarmulidzi they
Dia macan? Ya bang tahu sendiri kan, Haji Muhyiddin.
Selalu berusaha cari.
Takutin. Assalamualaikum. Salam. Aduh, Bah. Baru pulang, Mi? Iya. Siapa nih? Ada berita penting, Bah. Penting apaan?
Jangan sampai gua bayar goceng nih kayak si Mali. Udah, ngomong apa? Oh, Bo, emangnya Umi Mali mesti Tarmiji.
Goceng. Iya, apaan? Jadi, Bah, RT sebelah tuh kemalingan lagi, Bah. Kemalingan? Tuh, yang anehnya tuh maling. Barangnya itu.
Kagak dibawa. Gua jadi curiga nih. Ini pasti akal-akal si Sulam sama si Badar nih. Kalau aye, Bah, lain.
Coba deh Abah ingat-ingat. Kenapa yang kemalingan itu selalu aja RT sebelah? Nah.
RT kita aja nih kagak pernah kemalingan. Coba.
Iya juga ya. RT kita selalu aman. Apa karena malingnya memang tinggal di RT kita, Pak?
Kalau itu Abah pikir sendiri aja ya. Umi ke belakang dulu. Capek.
Sudah siap semuanya? Sudah, Bagus. Yakin tidak ada yang ketinggalan?
Sebelum kita mencari nafkah, marilah kita membaca Bismillah.
Selamat mencari nafkah.
Haji Muhyiddin. Aya naon? Ah, tolong kasih tahu Haji Sulam.
Haji Sulam, Haji.
Baiklah, saya permisi dulu ya. Oh.
Pak Haji Muhyiddin nggak sarapan bubur dulu?
Dari sini saya langsung ke lurah, ke Haji Jakaria.
Dan langsung ke warga untuk kasih tahu bahwa nanti malam ada rapat.
Biasanya kan saya yang disuruh muter-muter begitu, Pak Haji Muhyiddin.
Mang Ojo kan sibuk memperhatiin keluarga Sulam daripada keluarga kampung.
Jadi saya nggak mau mengganggu kesetiaan Mang Ojo kepada Haji Sulam.
Jadi biar saja saya langsung ke warga untuk ngasih tahu bahwa nanti malam ada rapat.
Baik, saya permisi ya.
Saya teh biasa-biasa saja sama siapa pun juga.
Gak nyangka ya ketemu di sini, Rum.
Rum mau ke mana?
Rum mau pergi ngajar, Bang.
Abah antarin ya.
Kita juga kan beda arah.
Kagak apa-apa, Rum.
Abang tinggal putar balik.
Hari ini cuma mau keluar kota.
Habis nganterin Rum, abang pergi kerja.
Udah lama ya kita kagak ketemu.
Sekarang Rum jadi pendiam.
Rum sedikit berubah.
Kenapa sih, Rum?
Memangnya abang salah apa?
Ya Rum gak enak aja sama Atika.
Rum gak mau ganggu hubungannya Bang Robi sama Atika.
Dapat berita dari mana sih?
Abang itu kagak pernah tunangan sama Tika.
Hati abang itu untuk remaja.
Dari dulu sampai sekarang masih sama, Rum.
Ayo, adik-adik cepat. Ya.
Bang Fauzul, apa kabar nih?
Pas banget tuh kan adik-adik ada di sini semua.

sampai di sini
Alhamdulillah.
Jadi begini.
Ini nih.
Kebetulan.
sampai di sini
sampai di sini
Ke sini.
Bawa baju-baju baru buat kalian semua.
Tapi abang berharap setelah punya baju yang baru.
Kalian lebih semangat lagi belajar mengajinya.
Ya udah, ini dia nih baju-bajunya nih buat kalian.
Aduh, maaf ya adik-adik ya.
Kalau bungkusannya nggak rapi.
Maklum aja bang, boleh bungkus sendiri.
bang ini juga ada
Jangan berebut ya.
Nih, siapa yang belum dapat?
Yang gede.
Silakan dioper.